Ribuan warga mengikuti kemeriahan festival di Dieng, Jawa Tengah.
Selain melibatkan UMKM penduduk sekitar,
Pagelaran ini juga dimeriahkan oleh sejumlah pengisi acara terkenal.
Ganjar Pranowo Festival keempat yang diselenggarakan oleh sahabat Ganjar.
Dalam memperingati hari ulang tahun Ganjar Pranowo berlangsung meriah.
Acara diselenggarakan di lapangan Pandawa Dieng.
Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah pada Sabtu 29 Oktober.
Dengan konsep pesta rakyat.
Kemeriahan acara semakin terasa.
Dengan kehadiran Ketua Dewan Pembina Sahabat Ganjar, Gus Hayat.
Menurut Gus Hayat, kegiatan Sahabat Ganjar ini mengambil tema.
Bangun Bangsa bersama Ganjar Pranowo.
Untuk Indonesia demi membangkitkan semangat persatuan.
Saya tidak menyangka bahwa masyarakat Jawa Tengah khususnya.
Ini sangat antusias sekali dengan kegiatan-kegiatan GPF yang keempat ini.
Bahkan saya ketika lagi jalan gitu ketemu dengan masyarakat.
Masya Allah, ada pesan-pesan dari masyarakat.
Contohnya adalah Ganjar Pranowo kudu dadi presiden.
Ini sangat luar biasa, masyarakat marginal berharap besar.
Bahwa Bapak Ganjar Pranowo ini bisa melanjutkan.
Kepemimpinan di Indonesia ini melanjutkan Bapak Joko Widodo ini.
Acara yang dihadiri ribuan warga ini juga diisi oleh sejumlah pengisi acara.
Salah satunya adalah penyanyi Ivan Seventeen.
Menurut pelantun lagu Jaga Selalu Hatimu itu,
Festival ini merupakan pagelaran yang megah dan meriah.
Ivan juga menyampaikan harapannya pada Ganjar Pranowo.
Yang baru saja berulang tahun ke-54.
Kalau aku salut sama sahabat Ganjarnya, gitu ya.
Karena bisa mengadakan acara sebesar ini.
Dan titiknya juga banyak.
Salut sih, keren.
Dengan kinerjanya yang baik.
Doaku untuk semua pemimpin.
Terutama Mas Ganjar yang sedang berulang tahun.
Semoga selalu menjadi pemimpin yang amanah.
Ganjar Pranowo Festival keempat ini juga berpartisipasi.
Dalam membangkitkan ekonomi masyarakat sekitar.
Dengan menghadirkan ratusan UMKM.
Untuk meningkatkan daya pariwisata kawasan Dieng.